Suami Bunga Citra Lestari Ashraf Sinclair meninggal dengan tiba-tiba dan masih di usia muda.
Yakni 40 tahun. Keluarga Ashraf belum memberikan keterangan resmi penyebab kematian aktor asal
Malaysia ini. Namun, seperti dikutip dari detik.com, menurut manajer BCL dalam pesan singkat, disebutkan
Jika Ashraf meninggal karena serangan jantung. Dalam unggahan Instagramnya, Ashraf dan Bunga
baru saja tiba dari New York, Amerika Serikat. Dan malam sebelum meninggal, Ashraf melakukan
Olahraga CrossFit. Ashraf Sinclair bukanlah artis pertama yang meninggal karena mengalami serangan.
Jantung. 9 tahun yang lalu, tepatnya 5 Februari 2011, aktor sekaligus anggota DPR Adjie Massaid.
Meninggal di usia 43 tahun. Dikutip dari detik.com, Adjie Massaid meninggal karena serangan jantung.
Sebelumnya, Aji sempat bermain futsal dan mengalami kecapean di babak kedua.
Penyanyi jebolan ajang pencarian bakat Mike Mohede juga meninggal akibat serangan jantung.
Sehari sebelum meninggal, Mike masih tampil menghibur para tamu di acara ulang tahun.
Pernikahan Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono dan Ani Yudhoyono.
Penyakit jantung bisa terjadi kepada siapa saja.
Dokter spesialis jantung dan pembuluh darah Vito Anggarino Damay mengatakan, orang yang berusia
Muda dan menjalani pola hidup sehat pun bisa terkena penyakit jantung jika ada faktor resiko genetika.
Kalau atlet kadang-kadang mungkin dia bilang, wah kita harus push dong, ini harus push, kita harus.
Tetap bisa, jangan manja, harus terusin. Dia nggak periksa mungkin. Sehingga akhirnya atlet ini mungkin.
Kolapsnya ketika sedang melakukan olahraga yang berat. Jantungnya udah nggak mampu lagi, karena apa?
Butuh banyak sekali aliran oksigen, tapi ternyata ketika lagi hot-hotnya olahraga, alirannya cuma begitu aja.
Dr. Vito menambahkan, pola tidur dan pola makan yang buruk serta stres juga bisa meningkatkan faktor resiko penyakit jantung.
Untuk menghindari terkena penyakit jantung, kita harus menjalankan pola hidup sehat dengan istirahat teratur, makan dengan gizi seimbang, menghindari rokok, dan olahraga.
Tim Liputan CNN Indonesia.